Gak usah bangun, santai aja.
Sakit semua, badannya sakit semua.
Dia nggak bisa bangun, badannya sakit semua.
Otot sama sendinya kaget.
Gara-gara seharian ngangkut bata sama adukan.
Saya, Kang Murad, sama Ujang mau nengok.
Gobang masih di rumah Bubun.
Nanti kalau perlu dibawa ke dokter.
Kamu bawa aja.
Kang.
kamu bawa ke dokter
Lagi di jalan.
Mau ke sini, kita tunggu.
Sebelum ke sini, udah ngopi di rumah.
Soal dompet Irin yang kemarin kecopetan.
Ada yang nemuin.
KTP sama kartu ATM masih ada.
Tapi Irin udah ikhlas.
Yang penting KTP sama kartu ATM masih ada.
Jadi nggak usah repot-repot.
Bikin KTP sama kartu ATM.
Baru.

mau langsung jalan yuk
2 hari lalu, handphone ini ada yang ngerampas dua orang.
Saya tahu orangnya, tapi nggak tahu namanya, nggak tahu mereka orang mana.
Kemungkinan dua orang itu ngejual ke kamu, terus kamu ngejual ke tukang jual beli HP bekas.
Kasih tahu saya siapa nama dua orang yang awalnya ngerampas HP ini, terus ngejualnya ke kamu.
Atau kamu saya bawa ke kantor polisi sebagai tukang tadah barang curian.
Gak usah repot-repot bawa kantor polisi. Kita sikat rame-rame aja di sini.
Ledang, ledang, ledang.
Kamu gak repot kerja sendirian?
Enggak, malah seru.
Kayak rocker di atas panggung.
Gara-gara Otang, Jack, Cuy sama Iding sibuk ngurusin HP.
Kamu jadi seru sendirian.
Lagi pula kan gak setiap hari kayak begini.
Semarang, Semarang.

ini kira kira ada cuba
Kamu.
Sama Denny jadi repot.
Terus menurut kamu saya harus gimana?
Mereka diautin aja.
Kita ajak orang lain.
Masih banyak orang yang mau kerja.
Sama Kang Murad sama Ujang.
Masuk aja, Kang.
Waduh, ada dua pasien.
Gak usah bangun.
Badannya sakit semua.
Ternyata kerja di proyek bangunan itu berat.
Dulu kamu kalau habis tarung digebukin banyak orang biasa aja.
Masa sekarang habis bawa bata sama adukan.
Perlu diperiksa dokter nggak?
Tolong cariin tukang urut aja.
Saya nggak mau dibawa ke dokter.
Takut disuntik.
Itu orang yang kita rampas HP-nya.
sampai jumpa di video selanjutnya